Memang era musik 2000-an itu tuh banyak grup musik yang lahir dengan lagu hits-hits mereka yang meledak di pasaran.
Nah, yang pasti nih kita udah pasti tahu dong, salah satunya adalah band dari Govinda sendiri ini nih.
Oke, sebagai band anak 2000-an, momen apa yang paling diingat saat era 2000-an?
Jadi satu-satu aja ya berarti ya.
Kalau gue pribadi, tahun 2000-an itu gue lagi seneng banget dengerin Sheila on.
Seven, Padi, Padi, Dewa, Jamrud.
Kalau band-band yang lain ada The Fly, ada Tik Band.
Mungkin teman-teman yang lain band Indonesia juga banyak banget ya 2000 yang berkesan gitu.
Iya, Jikustik, padi pasti juga.
Zaman-zaman itu mungkin Pure Saturday ya dari Bandung.
Indie-nya Bandung tuh lagi oke banget.
Keren banget ya.
Nih di saat band-band 2000-an meledak, saya baru lahir.
Jadi kebetulan saya bingung.
Tampaknya mirip ya kita.
Sayanya ketuaan bener.
Jadi kalau 2000 baru lahir, abang udah pada bernyanyi, udah pada punya single.
Kita sih 2000 akhir ya.
Kita rilis Siapa Yang Pantas itu di 2007.
Masih dengan nama Domino.
umur sembilan tahun berarti
Ya udah nih kalau Memes nih sama Bagas nih ya.
Lagu 2000-an yang biasanya kalian nyanyiin saat karaokean di mobil.
kalau kita kan biasanya di mobil suka nyanyi kan
Lagu 2000-an apa aja? Kalau dari Memes? Lagu 2000-an tuh banyak yang galau-galau tahu, enak nyanyiinnya sambil nangis-nangis di mobil.
Kayak lagunya Rossa, lagunya Afgan juga tuh.
Rosa Afghan, iya, iya. Enak-enak banget, enak-enak.
enak enak banget ya
Kalau Rosa sama Afgan. Iya.
Kalau Bagas apa?
Kalau aku lebih ke solo juga kayak Afgan.
Salah satunya sama band juga.
Ini salah satunya lagu.
Bagas loh. Masa? Apa kita kebalik-balik?
Idola cilik kan?
Kalau aku dulu pernah ingat banget tuh.
Dulu aku ke Idola Cilik main disuruh shuffle.
Zaman-zaman masih kecil.
Oh, ikut Idola Cilik juga waktu itu. Iya kan?
Iya, bareng-bareng tuh aku pernah ingat tuh ada acara begitu.
Salah satunya lagu Kahitna dulu, kayak Mantan Terindah.
Tahu lagu Mantan Terindah?
Tahu dong pasti.
Kayak semua orang tahu sih.
Iya dong, itu kan udah sempet di remake juga sama si Raisa juga ya kan?
Nah, kalau gitu.
Aku boleh nggak request?
Kalau kalian nyanyiin lagu Mantan Terindah.
Dadakan banget nih.
BTW baru kenal tadi 5 menit yang lalu.
Eh, gua di sini tuh kenal udah lama.
Ini tuh udah di sini semua tuh pasti kenalnya udah lumayan lama ya.
Mantan terindah ya.
nyanyinya gak boleh pakai hati
aku boleh pakai piano
Terus pakai apa dong? Hah? Pakai
Kalau pakai hati namanya apa?
Bagas katanya mau main piano tadi.
Pak, lu kayaknya nggak usah di sini dah, Pak.
Lu dari tadi hilang mulu.
Kamu Memes, kamu sebelah dia dong, Memes.
Biar lucu, Bang.
Emang kalau di musik buat tuh konsepnya dadakan semua.
Jadi biarin aja, mau ada request, mau ada apa, nyanyi nyanyi aja.
Serem ya, berasa disidak ya.
Ini dia Bagas dan Memes.
Mau Memes duluan atau aku first ya? Silakan. Silacan. Lucu juga ternyata dia. Dia ngomong apa gue gak denger.
lucu juga ternyata dia

Semuanya boleh ikut nyanyi.
Mau dikatakan apa lagi?
Kita tak akan.
Rindukan.